Transmart kembali menggelar pesta diskon besar-besaran bertajuk Transmart Full Day Sale.
Sabtu 22 Juli, Transmart kembali menggelar pesta diskon besar-besaran bertajuk Transmart Full Day Sale.
Chairman Transmart Chairul Tanjung turut datang melakukan visit ke beberapa Transmart termasuk Central Park Jakarta Barat.
Untuk melakukan visit dan diskusi terkait gelaran diskon tersebut.
Transmart Full Day Sale dimulai sejak toko buka hingga pukul 10 malam yang digelar di seluruh Transmart di Indonesia.
Selama periode berlangsung, Transmart memberikan promo diskon menarik untuk banyak jenis produk.
Seperti daging dan buah-buahan, fashion item, kosmetik, furniture, peralatan dapur, hingga produk elektronik.
Untuk biasanya kita sudah 3 kali melakukan full day sale, biasanya yang diincar adalah elektronik di belakang saya ini.
Karena kita jamin bahwasannya untuk elektronik itu paling murah se-Indonesia Raya.
Untuk elektronik sendiri kita berikan maksimal per kategori AC 2 unit.
Salah satu pembeli, Silvana, mengaku tertarik dengan diskon yang berlangsung hari ini.
Lagi butuh emang buat kado sih. Oke banget sih kalau untuk kita konsumen, apalagi saya kan pengguna kartu kredit Bank Mega, jadi harusnya sih oke sih.
Terdapat beberapa ketentuan pembelian dalam full day sale ini.
Yaitu diskon tidak berlaku pada barang-barang yang sudah ditentukan pemerintah seperti sembako dan mie instan.
Kemudian untuk pembelian barang elektronik seperti kulkas, mesin cuci, AC, dan TV, per orang hanya boleh membeli 2 unit per jenis produk elektronik tersebut.
Transmart dan CNN Indonesia merupakan anak perusahaan CT Corp.
Tim Liputan CNN Indonesia.